Dari 16 orang yang tercatat di manifest pesawat Skytruck M28 Polri yang hilang kontak di perairan Laut Kabupaten Lingga, Provinsi Kepulauan Riau,
Ada 3 penumpang yang telah turun terlebih dahulu di Pangkal Pinang.
Ketiganya adalah personel dari Markas Polisi Udara Baharkam Polri yang akan diperbantukan di Polda Kepulauan Bangka Belitung.
Brigadir Sanyoko, Brigadir Endri, dan Bripda Angga adalah tiga anggota Polri yang sempat bergabung dengan 13 penumpang lainnya.
Dari markas Pondok Cabe Jakarta dan terbang menggunakan pesawat Skytruck M28 Polri menuju Bandara Depati Amir, Kota Pangkal Pinang, Bangka Belitung.
Nama ketiganya tercatat di manifest pesawat Skytruck M28 milik Polri yang hilang kontak Sabtu kemarin.
Namun tiga personel yang diperbantukan untuk Polda Kepulauan Bangka Belitung ini turun di Pangkal Pinang.
Sementara 13 personel lainnya melanjutkan penerbangan menuju Batam.
Kalau buat saya, buat tanda-tanda arahnya ke sana gitu, itu nggak ada. Mereka kagetnya dengan adanya berita di TV kalau pesawat M28 Skytruck mengalami crash.
Jadi mereka menanyakan apakah benar seperti itu apa enggak gitu kan. Karena.
Ketiga personel ini kini tinggal di mes perumahan Taman Kota di Kompleks Perumah Dinas Pemprov Bangka Belitung.
Mereka akan menjalani tugas BKO selama satu bulan di Polda Kepulauan Bangka Belitung.
Sebelumnya, pesawat Skytruck dengan nomor registrasi P.
4201 dinyatakan hilang kontak pada Sabtu pukul 10.47 waktu Indonesia Barat.
Dan saat ini, upaya pencarian yang melibatkan tim SAR gabungan terus dilakukan.